Pertama itu apakah ini adalah opsi yang akan diambil.
Kalau iya, maka bersama dengan siapa?
Sekarang kita lagi memikirkan dulu.
Fase pertama dulu nih, Pak, karena kayak DPW Nasdem misalnya ketuanya sudah menyampaikan juga sudah melamar Pak.
Menit lagi.
Untuk bicara dengan semua.
Pendaftarannya yang harus dipikirkan.

Melalui siaran digital, pay TV.
Dan media streaming lainnya.